Komisi Kejaksaan memeriksa tim jaksa penuntut umum kasus penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Hasil pemeriksaan nantinya akan disampaikan dalam bentuk rekomendasi terhadap Presiden Joko Widodo dan Kejaksaan Agung untuk ditindaklanjuti.
6 dari 7 jaksa penuntut umum yang diperiksa adalah Ahmad Patoni, Muhammad Ma'ruf, Marli Daniel Olo, Satria Irawan, Zainal, dan Frederick Adhar.
Walau menolak menjelaskan isi materi pemeriksaan, Komisi Kejaksaan membenarkan menanyakan perihal tuntutan 1 tahun terhadap kedua pelaku yang dinilai rendah dan pernyataan Novel yang menyayangkan saksi kunci tidak dihadirkan dalam persidangan.
Ia juga menambahkan hasil pemeriksaan Komisi Kejaksaan tidak mempengaruhi putusan pengadilan terhadap dua pelaku penyiraman air keras yang telah divonis 2 tahun dan 1 tahun 6 bulan penjara.
Oleh sebab itulah.
Nanti sesudah itu kami akan menyampaikannya dalam bentuk rekomendasi yang ditujukan tentu berdasarkan tugas komisi kepada Jaksa Agung dan kepada Presiden Republik Indonesia.
Hasilnya belum bisa kami sampaikan rekomendasinya karena itu kami akan bekerja menganalisis semua informasi yang kami dapatkan.
Baik dari pengadu yaitu Novel Baswedan dan kuasa hukumnya pelapor maupun tim JPU.
Beserta nanti kami akan pleno.
Rapatkan apakah masih ada yang harus kami lakukan, itu baru kami akan lakukan hari Senin.